Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan didampingi Direktur Utama MRT Jakarta William P. Sabandar.
Meninjau proses penuntasan pengerjaan proyek Simpang Temu Skywalk Stasiun MRT Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Selasa pagi yang baru selesai proses pengerjaannya.
Pembangunan ini sebagai kawasan transit hub bagi masyarakat untuk mengakses beragam moda transportasi publik.
Yang dilengkapi fasilitas jembatan layang yang menghubungkan stasiun MRT dan pusat perbelanjaan.
Dengan adanya jembatan ini diharapkan mampu meningkatkan antusias masyarakat.
Dalam menggunakan moda transportasi umum di Jakarta.
Sebelumnya pada hari Minggu, Anies juga melakukan kunjungan sekaligus berpamitan.
Ke komunitas pemeluk Hindu Parisada Hindu Dharma Indonesia di kawasan Rawamangun, Jakarta.
Beranjak petang, Anies didampingi Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria.
Meninjau pembangunan Gapura Little India di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Adalah sebuah kenangan yang akan kami bawa dalam perjalanan ke depan.
Dan saya sampaikan tadi di ujung masa tugas, saya ingin sampaikan permohonan pamit.
Pamit dalam kapasitas sebagai.
Gubernur DKI Jakarta.
Rangkaian kunjungan ini menjadi sarana berpamitan bagi gubernur.
Yang akan mengakhiri jabatannya pada 16 Oktober 2022 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.